Helikopter PKDAR milik PT Derazona Air Service yang dioperasikan PT Unitrade Persada Nusantara.
Mengalami insiden di Mimika, Papua pada Rabu siang.
Diketahui helikopter ini mengangkut 9 penumpang dan 2 awak.
Helikopter yang disewa pemerintah Kabupaten Mimika untuk dijadikan puskesmas keliling udara.
Dilaporkan jatuh saat membawa pasien dari distrik Jila dengan tujuan halaman pemerintah Kabupaten Mimika.
Helikopter dilaporkan terdapat 11 orang, di antaranya pilot, kopilot, lalu 9 penumpang, 3 di antaranya anak-anak.
Dari 11 orang itu 10 orang dilaporkan selamat, sedangkan seorang anak hilang.
Tim SAR saat ini tengah melakukan upaya evakuasi seluruh korban selamat dan pencarian satu korban lainnya.
Karena rencana heli Airpas dan Karakal akan didaratkan di Apko untuk membawa ke 10 korban atau mungkin ada pencarian lagi yang satu korban yang belum disampaikan hilang.
Mudah-mudahan bisa ditemukan, ya kita geser ke sana semua.